Kondisi pasien yang menjalani perawatan di ruang isolasi suspek COVID-19 di RSUD Subang, Jawa Barat kian membaik.
Hingga Selasa pagi, meskipun masih mengeluhkan adanya batuk ringan, namun kondisi suhu tubuh dan sesak napas pasien berusia 63 tahun ini mulai membaik.
Pihak RSUD Subang mengaku sempat terkendala dengan tidak tersedianya media transport swab di rumah sakit yang diperlukan untuk mengirim spesimen pasien ke laboratorium di Jakarta.
Pasalnya, media transport hanya disediakan oleh pihak provinsi.
Pihak Rumah Sakit Umum Daerah Subang terus berkoordinasi dengan pemerintah provinsi untuk pengadaan alat kesehatan yang dibutuhkan.
Pihak RSUD Subang juga meminta warga untuk tidak panik dan tetap menjaga kebersihan serta ketahanan atau stamina tubuh. Kendalanya karena ini baru pasien baru kami terima pertama kali, kami masih sosialisasi juga dengan semua pihak, kemudian dengan semua.
Pihak yang terkait dan juga kemarin terkendala di media transport dari swab tersebut. Jadi swabnya sudah tersedia, swab itu alat untuk mengambil jaringan di tenggorokan sudah ada, tapi media transportnya yang belum ada karena media transport itu memang tidak.
Langsung dari Provinsi Jawa Barat. Jadi kami kemarin sudah mengajukan, alhamdulillah kemarin sudah di ACC. Wabah corona berdampak ke sektor bisnis yang bergantung pada distribusi barang impor dari Tiongkok.